Ini ada satu kejadian serupa tapi bisa dipastikan bukan rekayasa seperti yang terjadi di kasus Sukabumi itu.
Aldi, seorang pemuda berusia 18 tahun asal desa Lansa, Kecamatan Wori, Sulawesi Utara yang sempat dikabarkan hilang.
Ditemukan, alhamdulillah nih Daniar.
Selamat selama 49 hari, hampir satu bulan.
Lebih dari satu bulan ya malah 49 hari.
Satu bulan lebih sekian hari ya, saya lupa hitungannya.
Aldi hanyut hingga ke perairan Jepang, tepatnya di Guam. Luar biasa ya.
Ada cerita soal bertahan hidup di sana ya.
Aldi mengaku sering jadi incaran hiu dan bertahan hidup dengan mengonsumsi ikan mentah dan air hujan.
Aldi tidak pernah menyangka akan mendapatkan pengalaman hidup yang sangat menegangkan.
Menjaga rakit demi meraup ribuan ikan cakalang di tengah perairan Pulau Doi di Provinsi Maluku.
Ternyata bukanlah hal yang gampang.
Ini merupakan pengalaman pertamanya menjaga rakit dengan kontrak kerja per bulan 2 juta rupiah.
Saat bekerja, rakit yang jaga terputus akibat gelombang laut dan angin selatan yang kencang.
Ia hanyut selama 49 hari di atas rakit sendirian di tengah lautan lepas.
Untuk bertahan hidup, ia menyantap ikan cakalang mentah.
Sementara untuk minum, ia menampung air hujan, bahkan meminum keringatnya sendiri.
Setiap hari Aldi mengaku berteriak untuk minta tolong.
Namun menurutnya, beberapa kapal hanya melewatinya.
Hingga akhirnya sebuah kapal besar dari Australia yang hendak menuju ke Jepang.
Menolong Aldi di perairan Guam.
Hiu itu yang ikut sama saya tuh.
1 bulan 18 hari baru dapat lihat kapal, baru minta tolong sama kapal tuh.
Ibu Aldi pun sempat jatuh sakit dan dirawat di rumah sakit mendengar kabar anak bungsunya.
Hanyut dan hilang di laut.
Setelah 49 hari, keluarga mendapatkan kabar bahwa Aldi ditemukan dalam kondisi selamat.
Ya itu, kalau dari keluar yakin itu semua pertolongan dari Tuhan.
Kalau tidak ada kepercayaan atau apa pun, manusia tidak dapat menolong.
Ya, hanya dari Yang Maha Kuasa.
Sempat ada perasaan pesimis nggak waktu itu?
Tetap ada rasa khawatir begitu.
Masih adakah, sudah tiada kah.
Tuhan tetap menolong.
Sampai kami ketemu lagi.
Dikutip dari theguardian.com, setibanya di Jepang pada 6 September, pihak otoritas Jepang
Segera melakukan pemeriksaan kesehatan kepada Aldi.
Setelah dinyatakan sehat, pemerintah Jepang berkoordinasi dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Osaka.
Dan memfasilitasi kepulangannya ke tanah air.
Aldi kemudian dipulangkan dengan pesawat terbang dan tiba di Manado pada 9 September.
Kini pemuda berusia 19 tahun tersebut telah kembali berkumpul bersama keluarganya.